Saya ikut partai aja.
Saya ikut perintah Pak Zulkifli saja.
Jadi yang punya wewenang penuh itu kan, yang punya hak prerogatif itu kan Bapak Presiden.
Pengusulnya adalah salah satunya adalah para ketua-ketua.
Nah, jadi karena saya ada di PAN, maka saya istiqomah aja dengan PAN.
Saya ditaruh di mana saja, saya siap saja gitu ya.
Di DPR, suruh di Dapil Jawa Timur, saya di sana.
Eko suruh pindah ke Jakarta, bismillah tetap dapat kursi juga gitu.
Jadi saya ikutin perintah dari ketua umum aja.
Oh, kalau perintah partai, apalagi saya benar-benar petugas partai.
Kalau banyak yang bilang bukan petugas partai, saya adalah petugas partai.
Jadi saya siap ditempatkan di mana aja.
Cuma ini aja, kalau kemarin pilkada baru ngomong.
Ya ini pilkada nanti mau begini, mau begini, begini.
Tapi kalau ke menteri belum ada omongan apa-apa sih.
Dan Dari Mas Eko sendiri tahu gak sih siapa aja nanti PAN?
Saya nggak tahu karena itu benar-benar haknya Pak Jul sebagai ketua umum dan juga Bapak Presiden.
Jadi saya nggak tahu dapat jumlahnya berapa, siapa-siapa orangnya apa gitu ya.
Tapi kalau ditempatkan mana aja saya akan bekerja secara profesional.
Kalau untuk pilkada fokusnya memang untuk Jakarta aja penempatan atau?
Kalau pilkada, saya pun juga memang baru batasan diusulkan.
Tetapi kan juga ada orang-orang hebat juga gitu ya.
Saya supporting aja karena kebetulan saya adalah ketua DPW, Dewan Pimpinan Wilayah DKI Jakarta.
Tentunya mencari kader-kader yang terbaik untuk ditempatkan di DKI Jakarta.
Siapakah yang dapat menjadi pilgub?
Belum, kalau dari partainya kan ada namanya, udah ada sana. Kalau saya mengusulkan ada Pasha Ungu, ada Gita Anjani, ya.
Terus juga insya Allah juga mungkin Desy Ratnasari, Bima.
Ya, oke. Tapi sudah berbicara dengan Pak Zulhas langsung, Pak Zulhas menyampaikan Mas Eko untuk jadi menteri.
tapi kalau cuma pecanda pecandaan iya masa pak jules menyampaikan mas eko untuk jadi menteri siap dp
Cuma ya kalau saya lebih konsentrasi di pilkada dalam arti kata saya mencari orang.
Karena saya ketua DPW DKI Jakarta.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.